Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencabut rem darurat pembatasan sosial berskala besar yang diperketat.
Mulai 12 Oktober, Pemprov DKI Jakarta memberlakukan PSBB transisi selama 2 pekan ke depan.
Besok kita kembali kepada status PSBB transisi.
Kegiatan bisa dilaksanakan dengan pembatasan-pembatasan.
Tapi saya perlu ingatkan kepada semua kita bahwa kondisi di Jakarta sangat tergantung kepada kedisiplinan kita menjaga protokol kesehatan.
Kita sudah merasakan sulitnya, beratnya ketika rem darurat itu ditarik.
Restoran tidak bisa makan di tempat, perkantoran.
Sulit beroperasi, kegiatan-kegiatan berkurang.
Kita tidak ingin itu terjadi lagi.
Cara mencegahnya adalah dengan kita sekarang disiplin untuk mentaati seluruh protokol kesehatan. Dan
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengembalikan status pandemi COVID-19 di Jakarta menjadi PSBB transisi.
Keputusan ini ditetapkan berdasarkan hasil pemantauan dan evaluasi Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi.
DKI Jakarta yang menunjukkan kasus positif di ibu kota mengalami perlambatan.
Sudah tepatkah Jakarta kembali ke PSBB transisi? Untuk membahas tema tersebut,
Saya langsung sapa saja beberapa narasumber kami malam ini.
Ada Pak Gembong Warsono, Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI Jakarta.
Selamat malam Pak Gembong.
Selamat malam Mbak Eva, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Pak Pandu Riono, epidemiolog dari Universitas Indonesia.
Pak Pandu, apa kabar?
Apa kabar Mbak Eva? Kabar baik.
Semoga sehat terus ya.
Dan nanti akan bergabung bersama kita Riza Patria, Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Kami masih tunggu.
Saya ke Pak Gembong dulu.
Pak Gembong, PSBB transisi sudah akan diberlakukan besok.
Ini sesuai dengan desakan DPRD yang kemudian menyuarakan suara PKL yang mendesak.
Agar PSBB ini segera dihentikan dan segera beralih begitu ya ke PSBB transisi.
Apa tepatnya sebetulnya keluhan dari warga ini?
Jadi begini, yang pertama tentunya atas nama fraksi PDI Perjuangan.
DPRD Provinsi DKI Jakarta mengapresiasi sikap dari Pak Anies.
Yang mengembalikan pada posisi PSBB transisi yang sudah berlaku.
2 minggu sebelum pelaksanaan, 4 minggu sebelum pelaksanaan PSBB.
Ini.
Artinya apa?
Selama.
Hampir satu bulan.
Ini kondisi dari masyarakat kita, khususnya UMKM kita.
Dalam posisi mati suri.
Sehingga kita khawatir kalau ini kita diperpanjang lagi oleh Pak Gubernur.
Justru akan mempersulit kondisi perekonomian di DKI Jakarta.
Itulah latar belakang yang melatar belakangi sikap dari fraksi PDI Perjuangan.
Untuk mendesak Pak Gubernur DKI Jakarta untuk bisa mengembalikan pada posisi.
PSBB transisi sebagaimana yang kemarin sempat diberlakukan.
Bukan DKI Jakarta.
Seperti itu, Mbak. Oke.
Jadi alasan utamanya adalah alasan faktor ekonomi begitu ya, Pak Gembong.
Kalau kemudian dilihat dari faktor kesehatan.
Apakah juga menjadi pertimbangan bagi DPRD?
Jadi dua hal ini kan nggak boleh kita pisah-pisah.
Penanganan oleh Pemprov DKI Jakarta kaitan dengan COVID-19.
Dengan ekonomi harus seiring dan sejalan.
Maka hari ini saya mengapresiasi dalam.

Pak Gubernur mau mendengarkan keluhan atau jeritan dari warga masyarakat.
Khususnya UMKM yang sekarang dalam posisi mati suri itu.
Maka yang terpenting tadi disampaikan oleh Pak Gubernur adalah.
Posisi status PSBB apa pun yang akan diterapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yang akan menentukan adalah kondisi daripada masyarakat DKI.
artinya kedisiplinan untuk penerapan protokol kesehatan
Artinya kedisiplinan untuk penerapan protokol kesehatan.
Menjadi faktor utama untuk bisa menyelamatkan seluruh warga.

dari pandemi covid sembilan belas ini
Saya sepakat itu.
Karena sepakat itu maka tugas kita adalah bagaimana memberikan penyadaran kepada seluruh elemen masyarakat.
Agar protokol kesehatan kita jadikan budaya hidup baru kita.
Bahwa di DKI Jakarta kondisi COVID-19 ini belum kunjung menurun.
Maka langkah yang harus dilakukan oleh seluruh elemen warga DKI.
bagaimana membangun kesadaran kolektif kita
Bagaimana membangun kesadaran kolektif kita.
Untuk penerapan protokol kesehatan secara ketat.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Gembong, tapi kalau kemudian DPRD melihat sejak diberlakukan PSBB.
September lalu sampai kemudian hari ini.
Apakah PSBB ini dinilai oleh DPRD itu berhasil?
Untuk menekan angka pertumbuhan pasien positif COVID-19 di Jakarta?
Kami dari penilaian fraksi PDI Perjuangan tidak signifikan.
Jadi PSBB ketat yang diterapkan oleh Pak Anies itu tidak bisa menekan secara ketat, secara drastis penyebaran COVID-19. Karena
Karena posisinya tidak terlalu signifikan, maka ayo kita jalankan yang seiring sejalan saja.
Bagaimana kita membangun kekuatan ekonomi, juga yang paling utama bagaimana kita memberikan penyadaran.
Dan sekaligus mencegah penularan atau penyebaran COVID-19 di DKI.
Jakarta. Jadi ini bagaimana kita membangun seiring sejalan dua hal itu agar tidak dipisah-pisah bahwa.
Bahwa ekonomi di nomor dua kan, sementara kesehatan diutamakan, enggak.
Jangan mendikotomikan mana yang lebih utama.
Dua-duanya menjadi hal yang utama yang harus sama-sama kita kerjakan oleh Pemprov DKI Jakarta bersama dengan DPRD DKI Jakarta.
Oke, baik. Sekarang saya minta pandangan dari Pak Pandu.
Sebetulnya kalau Pak Pandu menilai PSBB yang diberlakukan kemarin.
Sejak 14 September ini apakah memang cukup efektif?
Menurut Pak Pandu sendiri, apakah sudah tepat Jakarta sudah masuk ke PSBB transisi esok hari?
Oke, jadi sebenarnya PSBB itu tidak dicabut.
Itu suatu penanganan pandemi yang sesuai dengan undang-undang karantina dan sudah menjadi PP-nya.
Kita memasuki fase pelonggaran.
Jadi itu fasenya pelonggaran.
Pada bulan pertama Juni masih dipatuhi.
Juli, Agustus sudah tidak dipatuhi oleh masyarakat.
Sehingga terjadi peningkatan.
Eskalasi yang luar biasa, klaster-klaster perkantoran.
Jadi memang ada ketidakdisiplinan dari masyarakat.
Kemudian terjadilah peningkatan kasus yang luar biasa pada awal September.
Kalau ini tidak ditekan,
Maka rumah sakit dalam waktu singkat akan tidak bisa menampung kasus yang demikian pesat meningkat.
Maka itulah dilakukan pengetatan kembali.
Jadi pengetatan kembali itu bukan pilihan yang harus dilakukan.
Tetapi pilihan yang sangat terpaksa.
Kalau tidak dilakukan.
Maka masyarakat akan mengalami dampak yang buruk.
Yaitu mereka tidak bisa ditampung di rumah sakit dengan baik.
Sehingga kematian meningkat.
Dan setelah dilakukan.
Ternyata pengetatan yang diharapkan lebih ketat seperti tahap pertama tidak mungkin dilakukan.
Jadi ada faktor yang kita harus mempertimbangkan.
Jadi hanya kegiatan masih bisa berjalan.
Jadi semua masih bisa berjalan dengan ini.
Dengan tidak terlalu ketat.
Nah, ini sih bukan pengetatan.
Tetapi walaupun demikian,
Karena pemerintah DKI sudah membangun surveillance yang baik.
Testing, pelacakan kasus, dan isolasi.
Dan sebagian masyarakat sudah patuh.
Sehingga kita bisa menekan penularan.
Itu yang diharapkan sebenarnya.
Sehingga juga kasus yang di rumah sakit tidak terjadi.
Sekarang sudah mulai menurun.
Artinya kita sudah memasuki fase yang lega.
Sehingga ada difikirkan kita akan melakukan pelonggaran.
Dan pelonggaran itu memang memikirkan bahwa pengetatan yang terlalu lama pun tidak baik.
sehingga karena itulah kita melakukan pelonggaran dengan baik
Kita melakukan pelanggaran dengan peraturan-peraturan yang lebih ketat.
Supaya masyarakat tetap menjaga agar tetap tidak perlu lagi masuk ke pengetatan lagi.
Jadi itu yang diharapkan.
Baik, Pak Pandu, ada kekhawatiran atau tidak?
Kalau kemudian tadi Anda katakan bahwa.
Situasi pada saat pelonggaran masyarakat Jakarta ini.
Benar-benar sudah banyak kemudian terlihat melanggar.
Tidak mengikuti aturan, kemudian saat itu situasi Jakarta.
Dianggap darurat sehingga harus ditariklah rem darurat.
Kemudian saat ini situasi sudah tidak darurat lagi.
Bisa saya terjemahkan seperti itu ya Pak Pandu.
Kemudian rem itu kemudian bisa dicabut.
Tapi apakah ada kekhawatiran dengan adanya pelonggaran ini?
Masyarakat akan kembali ke situasi pada saat pelonggaran sebelumnya?
Ya, itu yang kita khawatirkan juga.
Jadi kita belajar dari pengalaman.
Pelonggaran pertama bulan Juni.
Makanya pelonggaran yang kali ini berbeda.
Kita melakukan pengetatan-pengetatan supaya masyarakat betul-betul terlibat.
Untuk menjaga supaya kita tidak masuk lagi pada masa pengetatan.
Tanpa bantuan masyarakat, maka penanganan pandemi ini akan sulit di Jakarta.
Dan juga demikian pemerintah DKI akan melakukan peningkatan pengetatan.
Misalnya kalau ada dine in mesti harus terdaftar.
Sehingga memudahkan kalau ada kasus-kasus klaster di suatu tempat.
Kita bisa lacak dengan cepat.
Karena dengan cara itu kita bisa memutus rantai penularan.
Sehingga tidak perlu terjadi peningkatan kasus yang terlalu tinggi.
Karena setiap pelonggaran selalu terjadi risiko peningkatan kasus.
Dengan demikian maka kita berusaha supaya kalau ada peningkatan.
Tidak terlalu tinggi sehingga kita tidak perlu melakukan pengetatan lagi.
Oke, adanya resiko peningkatan kasus dan bagaimana kemudian membuat masyarakat untuk menjaga.
Kalaupun ada pelonggaran, tapi mereka tetap menjaga bahwa ini masih situasi pandemi.
Dan masih dalam rangka PSBB.
Saya ingin tanyakan ke Pak Gembong, tapi setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih memperbincangkan status PSBB transisi yang sudah diberlakukan.
Oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kita sudah bergabung bersama Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Selamat malam, Bang Riza.
Bang Riza, kalau kemudian status PSBB atau PSBB kemudian sudah dilonggarkan.
PSBB disebut sebagai PSBB transisi.
Apakah memang saat ini kalau kemudian kemarin diberlakukan PSBB yang bisa diistilahkan diperketat,
Apakah karena alasannya adalah DKI Jakarta dalam keadaan darurat?
Apakah saat ini memang sudah tidak darurat lagi, Bang Riza?
Ya, jadi memang kalau kita melihat data dan fakta ya.
Setelah kita memperlakukan pelonggaran PSBB.
Sejak tanggal 5 Juni.
Ternyata ada peningkatan yang signifikan.
Kalau kita melihat kurva-kurva yang ada.
Itu kurvanya terus menaik ya, seiring perjalanan waktu.
Nah, kemudian apa?
Kemudian karena demikian tinggi di akhir bulan lalu ya.
Sehingga sampai dengan awal bulan September yang lalu.
Sehingga di 14 September.
Pengetatan kembali.
Dan dalam 2 minggu terakhir.
Dan sejak akhir September hingga awal Oktober.
Jumlah kasus aktif harian ya.
Mulai konsisten mendatar.
Menunjukkan adanya perlambatan penularan.
Dan kalau dari jumlah testing.
Dibandingkan dengan angka nasional.
Dari kasus aktif di
Kasus seluruh Indonesia.
Kasus penyebaran COVID.
Dan juga faktor lainnya.
Karena ternyata menurut data.
Ya, angka peningkatan kasus positif itu menurun.
Kalau kita bandingkan 14 hari,
Agustus hingga 11 Oktober.
Atau kasus aktifnya itu selama 2 minggu tersebut.
Orang, kemudian di 14 hari kemudian.
Antara 11 sampai 25 September.
Itu ada turunan.
Kemudian 2 minggu terakhir ini.
Antara 25 September sampai 9 Oktober.
Itu kasusnya menurun lagi.
Kasus aktifnya menjadi
Ini juga yang menjadi pertimbangan kami.
Artinya dibandingkan sebulan yang lalu yang terus meningkat.
Apalagi dimulai dari 5 Juni.
Itu dalam 2 minggu terakhir terjadi.
Terjadi perlambatan penurunan.
Jadi mulai datar begitu.
Sekalipun belum menunjukkan angka penurunan yang signifikan.
Namun ada beberapa indikator lainnya.
Yaitu jumlah laboratorium semakin meningkat.
Jumlah PCR kami juga lebih dari standar 6 kali dari standar WHO.
Kemudian tim kami spesimen sudah mencapai 1,4 juta.
Testing swab PCR kami sudah 1 juta lebih.
Kemudian lab kami juga bertambah menjadi 58.
Yang perharinya bisa sampelnya sampai 16.
Kemudian rumah sakit rujukan juga bertambah terus menjadi 98 rumah sakit rujukan.
Dan angka zona merah RW-nya menurun menjadi tinggal 26 RW.
Di samping itu juga tenaga kesehatan kami bertambah menjadi 40.059 orang.
Baik, artinya sejumlah indikator Termasuk tenaga profesional sebanyak 740.
Jadi angka-angka membaik.
Sekalipun memang harus diakui angka penularannya masih tinggi.
Rata-rata antara 800 sampai 1.000 lebih dalam 2 minggu terakhir.
Tapi juga ini seiring dengan banyaknya testing.
Yang sudah mencapai 6.000, 7.000, bahkan sampai 9.000 perharinya.
Dan testing spesimen kita sudah mencapai juga 11.000 per hari.
Oke, artinya sejumlah indikator memang menunjukkan bahwa
Kondisi peningkatan kasus COVID-19 di Jakarta ini mengalami perlambatan.
Dan juga situasi sudah tidak sedarurat sebelumnya begitu ya Bang Riza.
Saya tadi sudah memulai diskusi ini bersama Pak Gembong dan juga Pak Pandu.
Salah satu hal yang kemudian dikhawatirkan pada saat adanya pelonggaran.
Adalah masyarakat yang kemudian tidak menjaga situasi.
Dan adanya risiko peningkatan kasus positif COVID-19.
Seperti yang kemudian terjadi pada saat pelonggaran pertama, Mbak Riza.
Pada saat pemberlakuan PSBB transisi kali ini,
Apakah kemudian ada aturan baru yang nantinya menjamin agar masyarakat lebih menjaga situasi PSBB transisi kali ini?
Jadi memang sebagaimana kita sudah memulai pengawasan, pantauan, dan operasi justisi.
Yang melibatkan hampir 20 ribu personil ya.
TNI, Polri, PNS, Satpol PP, dari Dishub, Disnaker, Dinkes, dan semuanya.
Termasuk ormas-ormas yang kami libatkan, berhasil meningkatkan disiplin daripada masyarakat pengguna masker.
Menjaga jarak dan lain-lainnya termasuk disiplin 3M, mencuci tangan dan menjaga jarak.
Kemudian yang kedua ini akan kami teruskan seiring juga Pergub 79.
Tentang denda progresif juga kami akan terus tingkatkan.
Yang kedua, di masa pelonggaran ini ada beberapa penambahan unit kegiatan yang dilonggarkan.
Namun ada persyaratan yang harus dipenuhi, di antaranya di semua unit yang dilonggarkan harus melakukan pendataan ya.
Yang kami maksud umpamanya kalau kita makan ke satu restoran yang sekarang diperbolehkan.
Kecuali dalam satu meja dalam satu kakak atau keluarga.
Itu wajib mendata. Jadi pengelola restoran harus menyiapkan form hingga didata nama atau perwakilan keluarga.
Kemudian nomor handphone dan nomor NIK ya, 5 angka di depan.
Tujuannya tidak lain adalah kita untuk memastikan.
Kalau apabila ternyata di dalam restoran tersebut ada yang satu dua terpapar.
Sehingga memudahkan kita untuk melakukan testing, melakukan kontak tracing atau pelacakan.
Tidak boleh ada makan di tempat dan sebagainya.
Makan tidak boleh dilakukan prasmanan, termasuk ada pembukaan meeting, ruang rapat, ruang konferensi, seminar yang kami bolehkan.
Bahkan pernikahan yang sebelumnya hanya dibolehkan di KUA, sekarang diperbolehkan di hotel atau ruang pertemuan.
Atau di masjid atau di aula masjid dengan kapasitas yang terbatas.
Namun ada syarat-syarat yang harus dipenuhi, selain ada pendataan juga tidak diperkenankan makan secara prasmanan.
Kemudian yang lain juga yang penting yang harus menjadi perhatian kita.
Sekali lagi, sebagaimana sering disampaikan Pak Gubernur, sekalipun kita melakukan pelonggaran, itu artinya apa?
Apabila ada pelonggaran maka potensi orang keluar bertambah, potensi interaksi bertambah, potensi kerumunan juga bertambah.
Itu artinya potensi penularan juga sangat mungkin bertambah.
Untuk itu sekali lagi kami minta kepada masyarakat untuk tetap berada di rumah kecuali hal yang sangat penting.
Terlebih bagi anak-anak di bawah umur 9 tahun dan orang tua di atas 60 tahun.
Kegiatan lainnya tetap kami minta, sekalipun diperbolehkan beribadah di masjid, di tempat ibadah lainnya, kami minta lebih baik beribadah di rumah.
Shift kerja dan bekerja secara baik di rumah jauh lebih baik.
Begitu juga sektor pendidikan, sampai hari ini memang kami tidak berlakukan tatap muka, hanya diperbolehkan secara daring atau virtual.
Jadi itulah beberapa kebijakan yang kami ambil.
Kami ingatkan kepada masyarakat.
Kalau kami mengambil bijak pelonggaran harus diikuti dengan disiplin yang sangat ketat.
Kalau tidak, dengan terpaksa, mohon maaf, 2 minggu ke depan bisa saja kami nanti akan mengembalikan lagi pada PSBB yang lebih ketat.
Terlebih di akhir bulan ini perlu diketahui ada cuti bersama, ada libur yang kita hitung tidak kurang dari 5 hari.
Ini juga sangat rawan, maka kami minta sejak sekarang untuk dikurangi, dihindari, atau dibatalkan, diurunkan niat libur panjang.
Karena kita ada pernah kejadian dua kali libur panjang dalam 2 bulan terakhir, ternyata menambah angka penularan atau penyebaran COVID sendiri.
Jadi sekali lagi semua kita minta harus patuh, taat, dan disiplin.
Oke, Bang Riza, mungkin adanya pengumuman PSBB kali ini agak berbeda ya dengan sebelumnya karena tidak ada konferensi pers gitu yang disampaikan di Balai Kota.
Sehingga untuk detailnya itu sendiri masih belum diperoleh oleh media dan saya baru menangkap.
Artinya pelonggaran yang diberlakukan saat ini jauh lebih longgar dibandingkan sebelumnya.
Karena kalau tadi penjabaran dari Bang Riza katakan bioskop sudah mulai dibuka, pernikahan boleh dilakukan, kemudian beribadah juga boleh.
Seberapa besar sebetulnya pelonggaran yang akan terjadi mulai besok ini?
Yang pertama perlu kami sampaikan bahwa rilis tentang semua sektor yang dibuka, presentasi apa yang boleh, apa yang tidak boleh, dasar dan lain sebagainya, rujukan hukum.
Nomor pergubnya dan sebagainya sudah kami umumkan dan kami rilis ya.
Harusnya teman-teman media sudah mendapat, beberapa media sudah dapat, dan di situ sangat jelas dan sangat detail di atas ya.
Makan hanya boleh, tidak boleh prasmanan dan sebagainya.
Kemudian juga dilakukan disinfektan, pembersihan, kemudian tempat-tempatnya diatur dan pengajuan yang ketat.
Kemudian juga pernikahan memang diperbolehkan yang sebelumnya hanya di KUA, tapi dengan tempat yang sangat terbatas dengan persyaratan yang sangat ketat.
Di antaranya tidak boleh ada makan prasmanan dan lain-lain.
Memang ada pembukaan tempat wisata seperti Ancol.
Taman Mini, Ragunan, apalagi Ancol dan lain-lain.
Begitu juga tempat-tempat olahraga air di luar atau di pulau diperbolehkan dengan kapasitas terbatas.
Perkantoran juga kami buka seperti sebelumnya dengan kapasitas terbatas.
Jadi perlu diikuti dengan peningkatan pengawasan dan satgas di internal unit kegiatan.
Seperti biasa kami tetap memberlakukan di semua unit kegiatan harus ada satgas atau PIC atau kader COVID.
Bahkan sampai di tiap rumah kami minta agar setiap rumah memiliki satu orang setidaknya sebagai kader COVID yang perpanjangan tangan dari kita semua.
Yang hari-harinya melaporkan ke RT RT setempat.
jadi pak rt pak rw di seluruh wilayah jakarta itu memiliki lima belas orang
Seluruh wilayah Jakarta itu memiliki grup-grup RW masing-masing di RT masing-masing dengan warga berinteraksi untuk memastikan semua kita yang di rumah ini selalu patuh dan taat protokol COVID dan menyampaikan semua perkembangan.
Oke, sekarang saya ke Pak Gembong. Pak Gembong, saya yakin sudah menerima begitu ya aturan PSBB transisi yang baru ini.
Sudah, Mbak, sudah.
Oke, silakan dikomentari. Bagaimana kemudian dengan aturan PSBB yang baru ini yang mungkin lebih longgar?
Jika dibandingkan dengan pelonggaran PSBB sebelumnya dan membuat masyarakat memang betul-betul menjaga.
Karena kan kalau kemudian dibandingkan dengan PSBB yang dilonggarkan sebelumnya masih banyak masyarakat yang kemudian melanggar.
Bagaimana kemudian dengan PSBB yang lebih longgar seperti saat ini, Pak Gembong?
Yang pertama adalah dari isi pergub itu ujungnya nanti adalah bagaimana Pemprov mampu secara ketat melakukan pengawasan di lapangan.
Artinya pergub ini ketika ini diterapkan dengan rigid di lapangan, dengan melalui pengawasan yang ketat,
Maka insya Allah apa yang tadi disampaikan oleh Pak Wagub tadi bisa kesampaian. Itu yang pertama.
Yang kedua, saya yang paling tertarik itu adalah tadi disampaikan oleh Pak Wagub bagaimana Pemprov mampu membangun keterlibatan secara aktif unsur masyarakat.
Sebab tidak mungkin hanya kita sendiri, hanya Pemprov sendiri bisa mencegah ini tanpa ada keterlibatan yang aktif dari unsur masyarakat.
Maka tadi sampaikan oleh Pak Wagub, unsur RT RW adalah tokoh di lingkungan yang notabene itu menjadi teladan di lingkungan masing-masing.
Maka kalau Pemprov mampu menggerakkan ini secara masif, apa yang tadi sampaikan oleh Pak Wagub, insya Allah kita sama-sama bisa menekan penyebaran COVID.
Kedua nanti dengan sebaik-baiknya.
Saya kira ini adalah langkah yang
Baik dalam rangka.
Semua elemen masyarakat.
Bukan hanya kita bebankan para
Pemprov tok, namun juga masyarakat.
Harus berperan aktif membangun.
Kesadaran kolektif itu. Itu yang paling penting.
Kalau ini kita jadikan gerakan.
Atau kita jadikan budaya baru.
Bagi warga ibu kota maka.
Insya Allah lah apa yang menjadi kekhawatiran.
Pak Pandu tadi bisa kita atasi.
Bersama-sama. Saya kira seperti itu, Mbak.
Oke, bagaimana kemudian kita nanti.
Bisa melibatkan masyarakat? Apakah kemudian
Tertentu haruskah diatur atau
Bagaimana kemudian membuat masyarakat.
Secara sukarela untuk.
Pencegahan penularan COVID-19.
Saya ingin minta komentar Pak Pandu, tapi kita harus
Jeda dulu, kita akan kembali sesaat lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Kami masih membahas.
Transisi yang akan diberlakukan.
Saya ke Pak Pandu dulu.
Bang Riza kelihatannya ingin menjelaskan bagaimana.
Masyarakat untuk terlibat secara aktif.
Peningkatan pasien positif COVID-19.
Pak Pandu, bagaimana kemudian
Membuat masyarakat itu.
Ikut aktif terlibat.
Ini bahwa kemudian.
Tapi kemudian sama-sama ikut.
Berjuang begitu ya dengan pemerintah.
Dan berbagai lembaga lainnya.
Kalau kemudian tadi.
Bang Riza, Pak Wagub mengatakan.
Menugaskan satu orang.
Di tiap rumah untuk menjadi Satgas Covid.
Apakah itu juga bisa menjadi salah
Ya, jadi itu sejak awal.
Kita sudah usulkan.
Kepada Pak Gubernur.
Kita melakukan yang disebut sebagai
Pembatasan sosial berbasis komunitas.
Karena komunitas itu.
Adalah garda terdepan.
Pandemi ini bukan.
Jadi masyarakat itu yang kita harus.
Ajak sejak awal.
Nah, dengan berbasis
Komunitas tempat tinggal misalnya.
Komunitas tempat kerja itu.
Pabrik dan banyak.
Tempat-tempat kerja yang ada di DKI.
Ada pabrik, ada kantor,
Tapi ada komunitasnya.
Dengan melibatkan unsur-unsur.
Itu bisa terus didengungkan.
Diingatkan dan sebagainya.
Dan juga saling menjaga.
Nah, ini yang paling penting.
Karena kan pandemi ini akan panjang.
Dan kita kalau semua.
Itu kita tidak perlu lagi pengetatan.
Tidak perlu lagi pada PSBB.
Yang di mana kemarin kita.
Membatasi gerak penduduk.
Karena dengan asumsi.
Semua penduduk akan.
Patuh dengan 3M.
Itu kasus akan menurun.
Secara teoritis seperti itu.
Oke, sudah sejauh
Yang di DKI ini kita akan berusaha.
Mencapai titik keseimbangan.
Mengatasi pandemi dan juga.
Melonggarkan untuk kegiatan.
Ekonominya secara bertahap.
Kita buka dan.
Kepada pelaku-pelaku bisnis.
Untuk betul-betul menjaga, karena kalau tidak.
Akan terjadi pengetatan lagi.
Dan mereka sendiri yang rugi. Oke.
Kalau kita semuanya terlibat.
Transisi yang berikutnya.
Dan kita bisa mengendalikan pandemi.
Oke, Bang Riza, sejauh mana
Sebetulnya pemerintah melibatkan komunitas.
Dan juga masyarakat. Apa saja sih
Kendalanya sehingga sejauh ini.
Masyarakat belum terlihat.
Mayoritas begitu ya secara aktif.
Tapi kemudian secara masif.
Jadi yang pertama perlu kami sampaikan sekali lagi.
Sering kami sudah ungkapkan di berbagai kesempatan.
Regulasi yang pemerintah buat.
Aparat yang kami hadirkan untuk melakukan.
Beratnya sanksi yang kita berikan.
Bagi siapa pun yang melanggar.
Ternyata menurut para pakar hanya berkontribusi.
Memutus mata rantai penyebaran COVID itu.
Terletak pada warga itu sendiri.
Kedisiplinan, kepatuhan, dan ketatan warga.
Melaksanakan protokol COVID.
Sederhananya kalau kita.
Warga memakai masker.
Ternyata menurut para pakar mungkin.
Prof Pandu bisa dikoreksi, itu sudah.
Berkontribusi menurunkan potensi.
Nanti Prof tolong dikoreksi, Prof.
Begitu juga jaga jarak, mencuci tangan.
Dan sebagainya. Jadi sekali lagi.
Keberhasilan kita bergantung.
Pada kesadaran masyarakat. Untuk itu.
Salah satu cara sebagaimana disarankan.
Prof Pandu juga beberapa kesempatan sebelumnya.
Adalah pemberdayaan masyarakat.
Jadi kami memberdayakan masyarakat. Pemerintah.
Membuat Satgas Pusat, gugus pusat.
Tingkat nasional, tingkat provinsi.
Tingkat kabupaten, kota, bahkan kami.
Provinsi DKI Jakarta.
Sejak Maret bahkan April.
Yang lalu sudah membuat kampung siaga.
Di tingkat RW.
Bahkan kita membuat.
kampung siaga untuk memastikan.
Seluruh RW RW di Jakarta yang ada 2.000.
Memahami, mengerti, dan melaksanakan.
Protokol COVID dengan cara.
Di antaranya menutup pintu-pintu.
Keluar masuk, mengatur piket.
Portal, pastikan ada.
Wastafel, ada struktur, ada gugus tugas.
Yang terpapar, tidak terpapar.
Sosialisasi kampanye dan berbagai hal.
Juga akan sejak bulan.
April akhir, Mei awal kami sudah.
Satgas Covid di tingkat.
Rumah-rumah dari setiap rumah.
Seperti tadi kami sampaikan harus menunjuk.
Satu orang sebagai PIC.
Atau Satgas Covid yang tugasnya.
Memastikan seluruh anggota keluarga.
Di rumah patuh taat memahami.
Mengerti dan melaksanakan protokol COVID.
Kemudian berinteraksi dengan RT RW.
Setempat dan RT RW.
Atau kuesioner yang kami bagi.
Minggu dari tiap kabupaten kota.
Diteruskan ke lurah, lurah ke RW, RT.
Dan sampai ke warga.
Jadi kader Satgas di tiap rumah.
Wajib mengisi checklist yang kami minta.
Kuesioner yang minta untuk memastikan.
Kami bisa memantau perkembangan.
Perilaku, behavior sebagai
Dari seluruh warga Jakarta.
Jadi dari situ kita bisa lihat sejauh mana.
Interaksi, partisipasi, dan dukungan.
Perhatian dan kepedulian masyarakat.
Ini terus kami tingkatkan.
Setiap hari kami evaluasi.
Namun sekali lagi.
Seluruhnya apa pun hebatnya kita.
Ternyata keberhasilan kita.
Terletak pada kesadaran kepatuhan warga.
Jadi kami terima kasih.
Pada CNN dan media lain.
Yang setiap hari, setiap saat.
Juga para pakar, Pandu juga.
Yang selalu memberikan perhatian dan pengawasan.
Kepada kita semua. Jadi mari kita bersama-sama.
Seluruh warga Jakarta.
Bekerja sama memastikan bahwa Jakarta.
Dan terputus penularan COVID.
Karena Jakarta ini berat sekali.
Karena Jakarta ibu kota, seluruh warga.
Dari berbagai negara masuk, keluar masuk di Jakarta.
Dari Aceh sampai Papua.
Nusantara keluar masuk di Jakarta.
Belum lagi Jakarta yang padat.
Juta penduduknya berinteraksi.
Tetangga di Botabek.
Jawa Barat dan Jawa Banten.
Itulah beberapa yang memang tantangan kita.
Karena ini pusat pemerintahan.
Semuanya ada di Jakarta.
Memang potensi interaksi.
Jauh lebih tinggi dibandingkan.
Daerah lainnya. Nah, untuk itu.
Perlu ada kesadaran yang lebih tinggi.
Tentunya daripada provinsi lainnya.
Oke, kita harapkan tentunya ada peningkatan.
Kesadaran masyarakat dan kepatuhan.
Terhadap protokol COVID-19.
Tapi apa kemudian strategi?
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mencegah terjadinya klaster-klaster.
Baru misalnya kalau kemarin ada klaster.
Perkantoran, kemudian jangan sampai.
Nanti ada klaster-klaster lain misalnya.
Klaster demo karena kita tahu.
Kemarin sempat terjadi demo.
Besar di pekan kemarin.
Dan dikhawatirkan akan berlanjut ke pekan.
Ke depan.
Apa strategi pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Untuk mencegah terjadinya klaster-klaster baru.
Bang Riza? Jadi yang pertama.
Perlu kami sampaikan kembali.
Samping tadi saya sudah menyebutkan Jakarta.
Sebagai ibu kota, sebagai
Hub, sebagai penghubung dan sebagainya.
Itu berarti pusat interaksinya.
Meningkat, kerumunan meningkat, dan orang berkumpul.
Juga bertambah. Yang kedua,
Di Jakarta perlu kami sampaikan.
Yang orang mungkin tidak banyak tahu.
Di Jakarta ini dari 300.
Jumlah kebakarannya itu mencapai 400.
Kebakaran dalam setahun.
Jadi lebih banyak dari jumlah hari setahun.
Ini juga kalau ada kebakaran.
Maka terjadi pengungsian, itu juga potensi.
Kerumunan meningkat. Itu juga kami.
Yang kedua, kita tahu Jakarta ini.
Karena datarannya di bawah permukaan.
Air, maka setiap tahun kita.
Musiman setiap tahun.
Apalagi tahun akhir tahun ini.
Awal tahun depan curah hujan debitnya.
Meningkat dan itu juga menimbulkan.
Penyebaran yang tinggi.
Terutama di tempat-tempat pengungsian.
Sekalipun kami sudah menyiapkan dua.
Tiga kali tempat pengungsian dalam.
Jumlah kapasitas yang lebih besar.
Yang keempat, karena Jakarta sebagai
Ibu kota kita tahu beberapa hari lalu ada demo.
Bahkan kami dengar beberapa hari kemudian akan.
Ada demo ini juga yang kami khawatirkan.
Terjadi kerumunan dan potensi.
Lainnya. Jadi sekali lagi Jakarta.
Memang penuh dengan tantangan.
Yang luar biasa untuk itu.
Perlu ada leadership yang kuat.
Manajemen yang baik. Tapi sekali lagi.
Semuanya seperti yang sampai Mas Gembong.
Adalah yang paling penting adalah.
Partisipasi dan pemberdayaan dari.
Seluruh warga Jakarta. Untuk itu
Kami atas nama Pemprov DKI Jakarta berkali-kali.
Mengajak seluruh masyarakat.
Untuk aktif. Sekalipun kami
Sudah membuat berbagai panduan.
Aturan termasuk di kantor-kantor.
Kami minta membuat satgas, gugus tugas.
Dan melaporkan dan sebagainya.
Itu tidak cukup mengawasi 11 juta penduduk.
Untuk itu kami minta.
Seluruh warga Jakarta atau siapa pun.
Yang ada di Jakarta untuk menjadi.
Mata, telinga, perpanjangan.
Kita semua.
Membantu mengawasi warga. Kalau di Jakarta.
Ditemukan ada warga yang tidak menggunakan.
Jaga jarak dengan bijak dan.
Baik, mari kita ingatkan, kita tegur.
Kita minta untuk patuh pada protokol.
Itu juga di restoran.
Di tempat-tempat pertemuan lainnya.
Termasuk di kantor kita sendiri.
Juga kalau ada yang tidak memenuhi.
Mari kita sampaikan. Jadi memang harus.
Ada keberpihakan dari kita.
Untuk patuh dan taat.
Jadi kita harus rubah mindset cara berpikir.
Kita. Kalau dulu orang
Menggunakan masker aneh.
Sekarang sebaliknya, kalau ada orang.
Tidak menggunakan masker itu sesuatu yang aneh.
Mari kita pastikan semuanya patuh.
M sebagaimana yang disampaikan oleh
Baik, semoga seluruh.
Masyarakat ya, khususnya warga Jakarta.
Relawan COVID begitu ya, sehingga kita semua.
Sama-sama bisa meredam.
Penyebaran COVID-19 di tanah air.
Terima kasih sekali lagi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ariza Patria.
Ada Ketua Fraksi PDI Perjuangan.
DPRD DKI Jakarta.
Pak Gembong dan juga Pak Pandu.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Indonesia memiliki potensi besar.
Mengatasi krisis pangan dunia.
Lewat tanaman sagu.
yang diperkenankan pembangunan